Langsung memasukkan data IMEI tersebut ke dalam aplikasi CIR.
Banyak juga ponsel yang masuk, dia itu belum terdaftar gitu ya, tapi udah dijual gitu katakanlah gitu ya. Eric adalah salah satu pengguna ponsel X Internasional dengan salah satu merek keluaran Amerika selama satu tahun terakhir. Ponsel X Inter adalah istilah umum yang menunjukkan
Hidup. Di sisi lain, ia melihat kondisi fisiknya yang terlihat seperti baru dengan harga yang lebih murah jika dibandingkan harga ponsel di konter resmi.
Selang setahun penggunaan, ponsel yang ia gunakan mengalami kendala.
Sinyal provider miliknya mendadak hilang tanpa sebab yang jelas.
Meski sempat mengganti dengan SIM card provider lain, sinyal di ponsel miliknya tak kunjung terdeteksi.
Saya alami awalnya biasa aja, saya by call.
Masih lancar, sinyal pun lancar.
Ketika itu satu bulan yang lalu tiba-tiba sinyal hilang.
Terus saya coba bawa ke tempat servis handphone, di sana dibilangin bahwa dari handphonenya ini IMEI-nya belum terdaftar, Mas.
Sebelumnya belum pernah ngecek IMEI itu kayak gitu?
Kebetulan saya belum pernah ngecek.
Apa.
Kejadian yang dialami oleh Erik mungkin satu di antara banyak orang yang juga mengalami hal serupa.
Bahkan tak jarang dari mereka menggunakan jasa unblock IMEI untuk membuka blokir IMEI pada ponsel.
Namun, jasa unblock IMEI termasuk ilegal.
Hal ini terungkap pada Jumat lalu saat Direktorat Pidana Cyber Bareskrim Polri.
Berkaitan dengan pendaftaran IMEI ilegal yang melibatkan aparatur sipil negara dari Kemenperin dan Dirjen Bea Cukai.
Polisi menangkap 4 tersangka dari pihak swasta dan 2 ASN dalam kasus ini.
Para tersangka terbukti telah melakukan pendaftaran IMEI melalui aplikasi Identity Register atau CIER.
Kemenperin periode 10 hingga 20 Oktober 2022 tidak sesuai prosedur.
Modus operandi pelaku ini adalah.
Tidak melakukan proses permohonan IMEI ini hingga mendapatkan persetujuan Kemenkominfo atau secara tanpa hak langsung memasukkan data IMEI tersebut ke dalam aplikasi CEIR.
Dari apa yang telah dilakukan oleh para pelaku ini selama 10 hari.
Ada dugaan kerugian negara.
Aturan pemerintah tentang pengendalian International Mobile Equipment Identity atau IMEI telah berlaku sejak 18 April 2020.
Tujuannya adalah untuk melindungi konsumen dan industri.
Apalagi diprediksi ada 9 hingga 10 juta unit ponsel ilegal yang masuk ke Indonesia setiap tahunnya.
Hal itu turut merugikan negara.
Jika dihitung dengan pembebanan PPh.
11,5%, maka
Kerugian negara bisa mencapai 2,8 triliun rupiah per tahun dengan estimasi harga per unit ponsel ilegal rata-rata 2,5 juta rupiah.
Kerugian tidak hanya dialami oleh negara, namun juga pengguna ponsel ex internasional.
Selain mengalami kendala sinyal, tentunya proses pendaftaran IMEI secara resmi akan jauh lebih rumit dan mengeluarkan biaya lebih besar.
Kadang banyak juga ponsel yang masuk, dia itu belum terdaftar gitu ya.
Tapi udah dijual gitu katakanlah gitu ya.
Karena ada masa tenggang di mana ponsel tersebut tetap dapat aktif gitu ya.
Sehingga pada masanya kemudian dia terblokir.
Nah, ini yang memang juga biasanya harus dilakukan pembayaran ya.
Biasanya pembayarannya akan lebih mahal sih kalau kita lihat dibanding pembayaran di bandara.
Tapi tetap dapat dibayarkan untuk didaftarkan atau diregistrasi IMEI-nya.
Ya, bagi Anda yang ingin membeli handphone dengan budget hemat atau second, ada beberapa hal yang harus Anda perhatikan.
Yang pertama adalah mengecek kondisi fisik dari handphone yang akan Anda beli.
Apakah masih orisinil atau sudah ada pergantian spare part.
Dan yang kedua adalah mengecek kondisi IMEI.
Hal ini bisa Anda lakukan dengan cara melakukan penekanan tombol bintang pagar 06 pagar.
Nanti akan muncul nomor registrasi IMEI pada layar handphone tersebut.
atau bisa juga dilakukan
Atau bisa juga dilakukan dengan melakukan pengecekan via website kemenperin.go.id.
Yang ketiga, usahakan membeli handphone di konter-konter resmi.
Agar Anda mendapatkan jaminan garansi apabila handphone ini bermasalah di kemudian hari.
Dan yang terakhir, jangan pernah mudah percaya dengan harga yang lebih murah dengan fasilitas yang ditawarkan handphone tersebut.
Bisa jadi akan timbul masalah di kemudian hari.
Kembali lagi ke Anda.
Mau beli handphone yang mana? Tim Liputan CNN Indonesia.